Kebijakan tersebut mendorong penjualan mobil di tanah air yang menurun pada 2020 akibat pandemi COVID-19.
Setelah penerapan diskon PPnBM pada 1 Maret lalu, penjualan mobil saat ini mencapai 85 ribu unit mobil per bulan.
Atau mendekati kondisi penjualan sebelum pandemi yang mencapai 90 hingga 95 ribu unit per bulan.
Industri otomotif beserta turunannya diperkirakan menyerap 1,5 juta tenaga kerja di Indonesia.
Karena Indonesia saat ini merupakan negara basis produksi untuk ekspor juga.
Di tahun 2019 itu ekspor kita sudah mencapai angka 300 ribu lebih.
Dan Anda bisa lihat kalau domestiknya mati, otomatis yang namanya ekspornya pun juga terganggu.
Nah, ini jadi penghasilan devisa buat negara pun juga terganggu.
Dan ini berbahaya karena bisa di-replace oleh perusahaan-perusahaan sejenis di luar negeri.
Apakah dari Thailand, dari Malaysia.
Meskipun penjualan mobil baru meningkat sejak penerapan diskon PPnBM.
Sejak penerapan kebijakan tersebut.
Kondisi kalau kita jual saat ini pasti rugi.
Apalagi dengan adanya kebijakan sekarang.
Dan mungkin kayak mobil-mobil yang di bawah 1.500 kita kan pasti tahan dulu.
Artinya kalau kita jual karena memang orang nggak ada yang mau beli.
Dan mungkin yang mau beli juga nawarnya terlalu di bawah.
Akhirnya mau nggak mau kita mesti tahan dan memang kita tidak bisa beli juga.
Tidak bisa jual juga untuk saat ini.
Dan kemungkinan kebijakan yang diambil saya cuma minta dievaluasi antara mobil bekas dan mobil baru.
Dari segi bunga.
Pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti Trubus Rahardiansyah menyatakan,
Kebijakan diskon PPnBM tepat untuk memulihkan industri otomotif.
Sebuah kebijakan yang tepat dalam konteks untuk menggairahkan.
apa namanya ya geliat pasar ini, pasar otomotif ya.
Terutama kaitannya dengan pemulihan ekonomi nasional.
pemulihan ekonomi nasional
Apa namanya istilahnya jeritan lah, jeritan para pedagang mobil bekas ini.
Sehingga mereka diberikan kebijakan tersendiri.
Terutama dalam hal ya pajak ya dan segala macamnya.
Sehingga ada keringanan-keringanan termasuk tidak saja meringankan bagi para pedagang-pedagangnya.
Pedagang mobil bekas, tapi juga konsumen.
Untuk kendaraan kapasitas 1.500 hingga 2.500 cc.
Edi Dwi Rianto, Julian Asrinur.